Mendekati akhir masa periode pertama amnesti pajak.
Kantor Pusat Direktorat Jenderal Pajak Jakarta.
Kedatangan hampir 1.000 orang yang mengantre sejak dini hari.
Setelah itu akan dikenakan tarif progresif.
Tarif ini berlaku untuk deklarasi harta di dalam negeri.
Sejak Selasa dini hari, banyak masyarakat yang memanfaatkan amnesti pajak ini.
Untuk melaporkan kembali harta mereka yang belum tercatat dalam surat pemberitahuan tahunan.
Ataupun juga SPT.
Hingga kini dari 27 juta wajib pajak di Indonesia,
Baru sekitar 170 ribu wajib pajak yang memanfaatkan amnesti pajak.
Sebagai salah satu fasilitas pemutihan pajak atas harta yang belum dilaporkan.
Tak hanya Jakarta.
Jelang berakhirnya pengampunan pajak periode 1.
Terjadi juga peningkatan jumlah wajib pajak yang mendeklarasikan hartanya.
Di kantor wilayah Direktorat Jenderal Pajak Sumatera Utara 1.
Di 4 hari terakhir pengampunan pajak periode 1.
Kantor Wilayah Direktorat Jenderal Pajak atau Kanwil DJP Sumatera Utara 1.
Telah mengumpulkan uang tebusan senilai 2,8 triliun rupiah.
Dari sekitar 12.000 wajib pajak.
Yang mengikuti program pengampunan pajak.
Yang telah dikumpulkan secara nasional pada waktu yang sama.
Kanwil DJP Sumatera Utara 1 ditargetkan mengumpulkan
Triliun rupiah uang tebusan hingga program pengampunan pajak berakhir.
Ini baru periode pertama ya.
Tentunya periode kedua mungkin tidak seramai hari ini.
Tapi kami melihat dari antusiasme masyarakat.
Karena masih banyak para pengusaha di Sumatera Utara ini.
Yang belum bisa memenuhi karena alasan data-data yang terlalu banyak.
Data hartanya yang di luar negeri maupun dalam negeri yang terlalu banyak.
Sehingga mereka harus record.
Supaya tidak terjadi kesalahan.
Sehingga mereka butuh waktu.
Ini hari ini yang hadir itu biasanya setiap hari di atas 300.